Kabut asap pekat kembali menyelimuti udara di kota Pontianak, Kalimantan Barat, Minggu siang.
Akibat kabut asap ini, lalu lintas transportasi air di Sungai Kapuas sempat terganggu.
Karena jarak pandang di Sungai Kapuas hanya sekitar 50 sampai 100 meter.
Sebagian kapal motor terpaksa memperlambat laju untuk menghindari tabrakan.
Sejumlah jadwal penerbangan di Bandara Supadio Pontianak juga berantakan.
Penumpang menumpuk di bandara menunggu kepastian diberangkatkan.
Di tiket. Terus dapat informasi?
Ini nggak masalah ada delay seperti ini?
Ya dianggap masalah ya nggak masalah juga, dianggap nggak masalah, masalah juga.
Paling nggak kan kita punya jadwal ya terganggu aja sih, tertunda.
Penumpukan penumpang semakin banyak.
Karena dua bandara perintis di Kabupaten Ketapang dan Kapuas Hulu ditutup akibat kabut asap.
Untuk yang dari pagi sampai sekarang itu baru 7 pesawat yang bisa untuk berangkat departure.
Dan yang untuk landing baru satu dari Sriwijaya.
Kabut asap kembali pekat karena masih ada lahan yang terbakar.
Pasalnya ada warga yang belum menghentikan kegiatan pembakaran.
Sejumlah warga masih terlihat membersihkan sampah.
Dengan cara membakarnya.
Asap pembakaran ini menyumbang kabut asap yang semakin pekat.